Amandemen Undang-Undang Dasar 1945 ini merupakan amanah dari pimpinan MPR periode sebelumnya.
Yang akan dilanjutkan kembali oleh pimpinan MPR saat ini.
Banyak suara yang menyuarakan mengenai hal ini, terutama dari elit partai politik, elit DPD, hingga pimpinan MPR itu sendiri.
Tak sedikit yang menolak, namun banyak juga yang setuju.
Ketua MPR RI Bambang Soesatyo menyinggung wacana amandemen Undang-Undang Dasar 45.
Dalam pidatonya di sidang tahunan bersama 16 Agustus 2022.
Bambang memastikan perubahan dalam UUD 45 akan dilakukan secara terbatas atau hanya beberapa pasal saja.
Salah satunya menambah wewenang MPR untuk menetapkan pokok-pokok haluan negara.
Keberadaan PPHN yang bersifat arahan dipastikan.
Tidak akan mengurangi kewenangan pemerintah untuk menyusun cetak biru pembangunan nasional.
Baik dalam bentuk rencana jangka panjang maupun rencana pembangunan jangka menengah.
PPHN akan menjadi payung ideologi dan konstitusional dalam penyusunan SPPN, RPJP, dan RPJM yang lebih bersifat teknokratis.
Dengan PPHN, maka rencana strategis.
Pemerintah yang bersifat visioner akan dijamin pelaksanaannya secara berkelanjutan.
Tidak terbatas oleh priorisasi pemerintah yang bersifat elektoral.
Nantinya, dokumen haluan negara ini akan menjadi pedoman bagi Presiden untuk menjalankan rencana pembangunan nasional.
Dalam kata lain, Presiden akan mengikuti apa yang menjadi pedoman yang disusun oleh MPR.
Pakar Hukum Tata Negara dari Universitas Parahyangan, Asep Warlan Yusuf menyebut,
Konsep GBHN atau PPHN ini dapat disusun tersendiri melalui TAP MPR.
Dengan kata lain, MPR tak perlu harus mengamandemen Undang-Undang Dasar.
Menurutnya, yang terpenting sekarang adalah jangan sampai perubahan Undang-Undang Dasar atau TAP MPR hanya untuk kepentingan segelintir kelompok. Dua cara, Basila. Pertama, memang
Dasar yang memberi kewenangan untuk kepada MPR untuk membentuk GBHN. Jadi ada TAP GBHN, begitu, garis besar haluan negara.
Yang kedua, Basila, memang MPR punya kewenangan untuk mengubah TAP MPR yang berlaku.
Satu di antaranya, Mbak Sila, adalah TAP MPR mengenai visi Indonesia 2025 begitu.
Nah, sebetulnya kan visi itu bisa diubah, atau visi Indonesia masa depan misalnya, dunia masa depan.
Jadi sebetulnya ada naskah tentang GBHN versi tahun 2021.
Nah, kalau kita ingin ubah pun boleh.
Jadi tidak usah mengubah undang dasar, tapi MPR bersidang untuk mengubah produk yang masih berlaku.
Selain soal PPHN, amandemen UUD 45 juga dikhawatirkan akan melebar ke isu perpanjangan masa jabatan presiden.
Meskipun periodisasi dan juga PPHN tidak bersinggungan langsung,
Amandemen dikhawatirkan akan tetap menjadi jalan masuk atau pintu masuk untuk mengubah tatanan sistem demokrasi Indonesia.
Pendiri Saiful Mujani Research and Consulting SMRC, Saiful Mujani.
Mengatakan, amandemen Undang-Undang Dasar adalah langkah yang bertentangan dengan sistem demokrasi Indonesia yang saat ini menganut sistem presidensial.
Jika MPR mengamandemen UUD 45 dan memasukkan unsur PPHN di dalamnya,
Itu artinya posisi MPR berada di atas presiden.
Jika demikian, artinya ada kemunduran sistem demokrasi saat ini.
pertama yang terbatas itu apa
Yang terbatas itu apa?
Ya. Kalau yang
Terbatas yang dimaksud.
PDIP itu adalah
GBHN, garis-garis besar haluan negara.
Saya katakan tadi itu pun.
Sistem demokrasi presidensial kita.
Mendikte presiden. Tidak ada.
Kita dasarnya dalam demokrasi.
Adalah semua kekuasaan ada di rakyat.
MPR membuat GBHN.
Dan itu dijadikan.
Presiden bekerja, maka
MPR berada posisinya.
Lebih tinggi daripada presiden.
Dan itu tidak benar.
Ancang-ancang amandemen UUD 45.
Semakin menemui titik terang.
Elit DPR dan DPD sudah
Memberi sinyal lampu hijau.
Untuk mengamandemen Undang-Undang Dasar.
Amandemen terbatas UUD 45.
Rencananya akan menambahkan dua ayat.
Di pasal 3 dan pasal 23.
Penambahan satu ayat pada pasal 3.
Nantinya akan memberi kewenangan kepada MPR.
Untuk mengubah dan menetapkan.
Penambahan satu ayat pada pasal.
untuk mengatur kewenangan
dpr dan pphn
dan itu adalah yang kita lakukan

DPR menolak RUU APBN.
Yang diajukan Presiden apabila.
Tidak sesuai PPHN.
Hingga saat ini belum ada kepastian.
Kapan pembahasan soal PPHN?
Akan dimulai oleh MPR.
Yang jelas, sesuai dengan pasal 30.
7 Undang-Undang Dasar 45.
Syarat untuk mengamandemen UUD.
Adalah atas persetujuan minimal.
Sepertiga dari total.
Anggota MPR atau
Mendapat 237 suara.
Dari total